Terima kasih Anda masih bersama kami.
Presiden Joko Widodo menanggapi draft peraturan KPU.
Yang mengatur menteri atau pejabat setingkat menteri.
Yang ingin maju sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
Tidak harus mengundurkan diri.
Jokowi mengingatkan agar menteri yang bersangkutan.
Tidak menggunakan fasilitas negara untuk kepentingan pemilu.
Hal ini disampaikan Jokowi usai memberikan bantuan sosial beras.
Di Bogor, Jawa Barat, Senin pagi.
Selain melarang menterinya untuk menggunakan fasilitas negara,
Jokowi menegaskan para menteri untuk mengambil cuti selama masa kampanye.
Jokowi memastikan sistem pemerintahan di bawah kepemimpinannya tidak terganggu.
Tidak boleh, tidak usah mundur ya, nggak apa-apa. Yang paling penting tidak menggunakan fasilitas negara. Yang kedua, kalau kampanye cuti, aturannya jelas. Pak, kan aturannya harus cuti, Pak. Kalau cuti, apakah nanti kementerian lembaga tetap akan berjalan? Lalu Bapak terganggu nggak, Pak? Nah, sistem birokrasi kita ini sudah mapan.